Masukan-masukan mereka yang tidak masuk dalam niat baik tujuan bahwa RUU ini bisa bermanfaat buat melindungi dan mencegah kekerasan yang ada di Indonesia. Jadi lebih baik alon-alon asal kelakon. Ya, tapi nggak boleh juga terlalu alon gitu. Oke, Mbak Puan, ini kan tadi Mbak sempat bilang ya.
banyak kepala ini dari sembilan fraksi
Menyatukan banyak kepala ini dari 9 fraksi? Yang harus dipahami.
Fraksi itu adalah perwakilan.
Dari 9 partai politik yang ada di Indonesia.
Yang mempunyai keterwakilan di DPR RI.
Jadi semua hal yang
Kemudian menjadi satu persetujuan.
Menjadi kebijakan, apakah itu setuju tidak setuju.
Tentu saja di DPR itu.
Diwakili oleh pimpinan fraksi.
Jadi ya kalau kemudian ada.
Itu dilakukan oleh pimpinan fraksi.
Yang nantinya sesuai mekanismenya.
Hasil dari pimpinan fraksi itu.
Dibawa ke komisinya yang nantinya.
Juga akan di.
Komunikasikan kepada pimpinan DPR.
Jadi apa yang menjadi
Keputusan itu ada.
Keputusan bersama kita yang tentu saja prosesnya.
Itu sudah dalam proses tingkat satu.
Kalau tingkat satu sudah selesai.
Baru masuk tingkat dua dan lain lain sebagainya.
Jadi ya bahwa ada dinamika.
Namanya politik kalau nggak ada dinamika ya nggak seru.
Tapi yang penting.
Kami insya Allah sudah bersepakat bahwa.
Semuanya itu harus dibicarakan bersama.
Musyawarah dan mufakat untuk kepentingan.
Bangsa dan negara.
Jadi anaknya Bu Megawati Soekarno Putri.
Cucunya Bung Karno itu memberikan privilege.
Saat melakukan negosiasi politik, Mbak, atau nggak berpengaruh sama sekali, Mbak?
Ini bukan anaknya.
Megawati Soekarno Putri ini ketua DPR.
Yang memimpin satu lembaga.
Secara undang-undang dengan presiden gitu.
Jadi orang mungkin.
Melihat saya ya.
Kebetulan ketua DPR-nya anaknya Ibu Mega.
Secara ketua DPR.
Saya yang membawahi lembaga ini.
Jadi setelah semua proses itu dilakukan.
Ya tentu saja nanti.
Suara dari ketua DPR.
Tentu saja akan dilihat sebenarnya seperti apa.
Jadi nggak ada kaitannya.
Keturunan begitu ya.
Dengan cara bernegosiasi secara politik.
Begitu ya Mbak ya, karena kan nggak bisa memilih memang ya.
Jadi bagaimana proses yang membentuk mental kita.
Begitu ya Mbak ya?
Saya dilahirkan oleh ibu.
Yang mana atau siapa.
Atau kakek saya itu siapa.
Ya alhamdulillah saya sudah bisa lahir dari.
Keluarganya Bung Karno.
Sering curhat gak sih Mbak sama ibu?
Kalau misalnya sedang buntu.
Karena kan Ibu Mega punya pengalaman yang sangat panjang.
Dan Mbak Puan dulu juga pernah cerita bahwa.
Sering mengikuti perjalanan politiknya Ibu.
Karena mungkin kalau sedang menemui.
Kebuntuan, curhat ya layaknya.
Ibu dan anak lah, Mbak gitu.
Ya, sebagai ibu.
Dengan anaknya pastilah curhat.
Kalau nggak ada curhat ibu dan anak.
Saya manusia biasa loh.
Perempuan biasa juga ya.
Alhamdulillah masih punya seorang ibu yang.
Punya pengalaman yang banyak.
Ya itu harus saya manfaatkan dong.
Tapi juga yang harus saya pahami juga.
Ibu saya yang melahirkan saya ini.
Perempuan yang melahirkan saya ini.
Ketua umum saya.
Jadi kadang-kadang bukannya kemudian.
Saya harus terpengaruh atau iya iya saja.
Dengan apa yang menjadi keputusan dari ketua umum saya.
Namun justru inilah kesempatan.
Untuk kita bisa berbagi curhat.
Kalau sudah memposisikan dirinya.
Ketua umum dengan ketua DPR.
Bahwa ini loh situasi kondisi.
Di DPR, di politik seperti ini.
Jadi bagaimana ketua umum.
Menyikapi terkait dengan hal ini.
Tapi kan kalau ibu dan anak ini gimana ya?
Santai lah gitu loh.
Tapi sering berbeda pendapat nggak sama ibu?
Antara posisinya sebagai ketua DPR dan ketua.
Umum PDI Perjuangan banyak perbedaan.
Berantemnya gimana, Mbak?
Oh, seru ya.
Ya, karena itu kan salah satu proses.
Yang membuat saya adalah.
Bagaimana kemudian mengasah ya.
Mengasah jiwa atau pemikiran saya.
Terkait dengan apa yang pernah Ibu alami.
Tapi kan kemudian saya bilang.
Ya ini kan harus disesuaikan dengan zaman.
Dan lain lain sebagainya.
Jadi dan alhamdulillah ibu saya juga.
Bisa menerima pendapat-pendapat saya.
Jadi ya seru.
Banyak perbedaan pendapat.
Dalam politik antara ibu dan anak.
Antara Ketua Umum PDI Perjuangan.
Dengan Ketua DPR RI.
Apakah itu juga termasuk dalam penundaan pemilu?
Nanti kita akan bahas, Mbak.
Tapi nanti kita akan santai-santai.
Di pinggir pantai.
Bersama Mbak Puan.
Sambil bicara lebih dalam lagi.
Tetap bersama kami di special interview.
Bersama dengan Ketua DPR RI.

Dan juga memperpanjang masa jabatan presiden itu pintunya yang paling legal, paling aman adalah melalui amandemen konstitusi. Seperti kita tahu bahwa PDI Perjuangan kan juga berusaha untuk menggolkan amandemen konstitusi untuk menetapkan pokok-pokok haluan negara ataupun PPHN. Kalau kemudian konsensus partai ini tercapai, kemudian mereka ingin barter, oke, PDIP boleh dapat PPHN melalui amandemen konstitusi dan kami dapat perpanjangan ataupun penundaan pemilu. PDIP nggak masuk angin, Mbak? Ini harus

Ini kan urusan 5 tahun sekali nih, dan sesuai undang-undang kan sudah jelas bahwa periode masa jabatan presiden itu memang hanya 2 kali. Iya. Untuk menggoyang sikap PDIP itu menawari Puan Maharani sebagai wakil presiden penggantinya Pak Ma'ruf Amin. Itu juga saya bingung ya, caranya di mana ya? Oke, Mbak Puan, ada juga yang bilang ya, informasi yang beredar selain barter amandemen konstitusi PPHN untuk menggoyang sikap PDIP itu menawari Puan Maharani sebagai wakil presiden penggantinya Pak Ma'ruf Amin. Ya. Kalau nanti konsensus ini tercapai.
Kemudian agar PDIP mau Mbak Puan jadi wapres saja penggantinya Pak Maruf Amin sehingga PDIP mau setuju penundaan pemilu dan perpanjangan masa jabatan. Itu juga saya bingung ya, caranya di mana ya, caranya pakai apa ya gitu kan. Karena di aturannya nggak ada kayak begitu. Jadi dua periode, setiap periode itu.

segera lakukan sesuai dengan apa yang menjadi cita citanya

karena itu ibu kota baru itu hanya waktunya lima tahun bahkan ini sekarang cuma tiga tahun setelah disahkannya undang undang tersebut

Khawatir proyek ibu kota negara ini akan mangkrak ya, tidak selesai kalau Pak Jokowi tidak diperpanjang. Anda juga mendengar itu nggak? Saya dengar di berita dan ada juga orang-orang yang mengatakan seperti itu. Tapi kan ya inilah, itu kan satu tantangan komitmen pemerintahan sekarang ini bahwa sudah mempunyai satu itikat baik, satu keinginan atau niat baik.
mbak kita sempat dengar loh mbak puan ini salah satu pihak yang mengkhawatirkan proyek ikn ini kalau mangkrak kemudian tidak selesai dan berujung kembali
Pemerintah bahwa ya tetap lakukan komitmen tersebut, buktikan kepada rakyat bahwa legacy ini bisa kita buktikan walaupun butuh waktu yang panjang. Oke. Mbak, kita sempat dengar loh, Mbak Puan ini salah satu pihak yang mengkhawatirkan proyek IKN ini kalau mangkrak, kemudian tidak selesai dan berujung.
Menjadi kasus korupsi. Jadi di awal-awal itu kami dengar Ketua DPR sangat concern sekali, Anda sangat khawatir bahwa proyek ini akan mangkrak dan menjadi kasus korupsi.
Itu benar nggak, Mbak?
Ya betul, karena apa pun ini proyek yang melibatkan banyak kementerian lembaga, bahkan banyak sekali permasalahan yang ada.
Dan kalau kita lihat juga datang ke IKN, itu kan masih satu wilayah kabupaten yang semuanya itu masih hijau.
Jangankan bicara pembangunan, bicara masalah tanah adat, bicara hayati, hewani.
Dan lain sebagainya itu juga menjadi satu pertimbangan.
Jadi memang masalahnya banyak, masalahnya rumit. Karena itu saya tentu saja ini sudah disepakati menjadi undang-undang.
Komitmen pemerintah tetap saja saya hargai dan saya mendukung untuk tetap adanya program IKN itu.
Tapi ya tentu saja akuntabilitas, keberlangsungan, kemudian bagaimana proses ini bisa berjalan sesuai dengan harapan rakyat semuanya itu harus tetap dijaga.
Karena ya apa pun.
Tidak mungkin ini hanya dijaga oleh pemerintahan Pak Jokowi.
Pemerintahan yang selanjutnya pun tentu saja harus bisa menjaga apa yang menjadi cita-cita ini.
Oke, tapi di tengah situasi ekonomi kita yang belum stabil, beban APBN yang sangat berat.
Sebagai mitra kerja pemerintah, Mbak Puan tidak memperingatkan ataupun menyarankan agar berhati-hati.
Karena kan ini investornya belum ada yang masuk ya Mbak, artinya APBN kita akan terbebani oleh pembangunan IKN.
Dari awal sebagai ketua DPR saya sudah sangat concern, bahkan saya sudah menyampaikan kepada pemerintah hal-hal yang menjadi concern.
Saya tadi yang seperti disampaikan, jangan sampai mangkrak, jangan sampai tidak akuntabilitas.
Anggarannya dari mana, uangnya dari mana, dan ya itulah masalahnya itu banyak sekali.
Tapi saya juga menghargai komitmen dari pemerintah bahwa semua yang menjadi permasalahan itu akan ada solusinya.
Jadi ya sekarang yang bisa saya sampaikan adalah kita dukung, kita hargai komitmen pemerintah.
Semoga cita-cita ini emang bisa berjalan untuk kebaikan bangsa dan negara.
Oke, kembali lagi ke penundaan pemilu.
Kekhawatiran paling besar dari PDI Perjuangan kalau kemudian konsensus politik tercapai ya Mbak ya.
Partai-partai lain setuju, sementara PDIP nggak setuju, kemudian mereka setuju untuk penundaan pemilu melalui pintu amandemen konstitusi.
Kekhawatiran PDI Perjuangan kalau itu terjadi apa, Mbak?
Ya, pertama kan ada satu proses yang kemudian apakah ini sudah menjadi satu force majeure.
Maksudnya ada sesuatu hal yang sangat mendesak sehingga harus adanya amandemen terkait dengan penundaan pemilu.
Kan penundaan pemilu itu kalau kemudian terjadi force majeure, apakah bencana nasional yang wah hebat sekali sehingga tidak bisa.
Atau terjadi hal-hal yang wah luar biasa sampai tidak bisa tertanggulangi sehingga harus ada penundaan.
Apakah itu sudah terjadi? Kan sampai saat ini insya Allah jangan sampai terjadi.
Itu yang pertama. Yang kedua, tentu saja saya melihat bahwa sampai hari ini kalau kita melakukan itu, apakah kemudian ini akan tidak menjadi preseden ke depan?
Jika suatu saat nanti kalau sudah terjadi pergantian-pergantian apa namanya tuh pemerintahan atau presiden kemudian merasa bahwa masih populer.
Masih dibutuhkan dan masih lain-lain sebagainya itu, kemudian ada perpanjangan lagi.
Itu kan ini harus kita simak dan kita perhatikan baik-baik dan jangan juga kemudian ini kemudian merugikan.
Nggak ada jaminan ya Mbak ya, kalau sudah diperpanjang terus kemudian karena keenakan diperpanjang lagi.
Mbak Puan, setelah ini kita akan bicara lebih dalam lagi.
Soal kontestasi Pilpres 2024, kesiapannya seorang Puan Maharani seperti apa?
Tapi jangan ke mana mana, kita akan kembali usai jeda. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Special Interview.
Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Special Interview bersama Ketua DPR RI Puan Maharani.
Mbak Puan, sekarang kita jalan santai di pasir, tapi ngomongnya tetap berat, ngomongin politik.
Mbak Puan, kalau kita lihat belakangan ini sering sekali Mbak Puan mengeluarkan pernyataan yang mengkritik.
Memberikan masukan yang agak keras, Mbak, kepada pemerintah.
Seperti kita tahu bahwa Pak Jokowi kan kadernya PDI Perjuangan. Kenapa sih kok mengkritik kader sendiri?
Lah sebagai fungsi pengawasannya kan DPR punya kewajiban.
Untuk kemudian memberikan masukan kepada pemerintah agar dalam kinerjanya bisa lebih maksimal.
Bisa berbuat banyak untuk rakyat dan itu merupakan fungsi pengawasan.
Jadi kalau saya memberikan kritik membangun, saya rasa ya itu sah-sah saja.
Karena kan walaupun ya Pak Jokowi itu adalah, kami ini adalah bareng-bareng sama di apa namanya, di Perjuangan.
Ya, namun tetap saja kritik membangun itu tetap dibutuhkan dalam membangun bangsa dan negara.
Mbak Puan, tadi kan.
Mbak Puan bilang ya bahwa kritikan itu sebagai bentuk dari fungsi pengawasan karena Mbak Puan adalah mitra kerjanya pemerintah, mitra kerjanya presiden.
Bukan mitra kerja, kita sejajar sama.
Sejajar, sejajar, sama-sama.
Tapi fungsinya punya tugas pengawasan.
Oke, tapi banyak yang bilang Mbak bahwa mengkritik kader sendiri, mengkritik Pak Presiden itu sebagai langkah untuk menaikkan elektoral, menaikkan popularitas.
betul nggak mbak
bukan itu sebagai fungsi pengawasan ya
betul nggak mbak
karena memang tugas dpr itu sebagai fungsi pengawasan
Itu sebagai fungsi pengawasannya itu adalah ya seperti itu.
Untuk kemudian mengecek kinerja pemerintah, bukan presiden loh ya.
Kalau memang itu kemudian ada yang dirasa belum maksimal, ada yang dirasa memang harus diperbaiki ya.
Tugasnya adalah bagaimana kemudian anggota DPR termasuk pimpinan DPR dan ketua DPR itu menyampaikan aspirasi rakyat supaya pemerintah bisa bekerja lebih maksimal.
Dan ini bukan teriakan atau kritik secara internal.
Antara fungsi pengawasan DPR kepada pemerintah.
Nothing personal ya.
Mbak, bicara soal elektabilitas, kalau kita lihat nih dari tahun lalu kita udah banyak banget ngeliat kalau misalnya di daerah-daerah, di jalan-jalan itu baliho-baliho bertebaran ya Mbak ya.
Balihonya Mbak Puan gitu ya, terus kemudian spanduk dengan berbagai macam foto, udah siap nyapres, Mbak?
Sekarang masih jadi ketua DPR.
Tapi udah siap nyapres dong, meskipun sekarang jadi ketua DPR.
Sekarang tetap jalanin dulu sebagai ketua DPR.
Tugasnya sebagai ketua DPR apa? Kan nanti pemilu masih tahapannya tahun depan.
Tahun depan lah baru kita bicara capres atau cawapres.
Tapi itu adalah salah satu bentuk untuk sosialisasi menuju kontestasi Pilpres 2024 dong.
Ya kalau anggapan kamu dan yang lain-lain seperti itu ya monggo saja.
Tapi pemasangan baliho di semua titik dengan message ataupun pesan kepak sayap kebinekaan itu apa yang ingin disampaikan sih, Mbak?
Bahwa kita itu adalah negara yang Bhinneka.
Kita itu dengan keberagaman kita itu ya tetap harus mengedepankan bahwa kita itu adalah satu bangsa.
Satu warga negara Indonesia yang harus tetap menjaga kerukunan, apakah itu kerukunan toleransi beragama.
Kerukunan sesama suku bangsa, kerukunan sebagai rakyat Indonesia.
Itu yang ingin saya sampaikan bahwa kenapa kepak sayap.
Karena dalam menjalankan apa-apa itu sebenarnya kita tuh harus gotong royong.
Nggak bisa burung itu terbang tuh kalau sayapnya cuma satu.
Cuman intinya tuh kalau mau berjalan tuh harus
Seiring sejalan terus kemudian bergotong royong.
Dengan kebinekaannya kita tuh satu bangsa gitu.
Tapi kalau misalnya dilihat ya di kepak sayap kebinekaan ini ada lagi message-nya yang satu lagi ya Mbak ya.
Itu sebetulnya ingin apa sih, Mbak?
Ingin menaikkan elektoral ataupun ingin memperkenalkan sosoknya Puan Maharani yang belum banyak dikenal publik atau seperti apa?
Ya kan itu sah-sah saja, semua orang juga pasang kok, tapi begitu Puan Maharani kok ribut gitu.
Dan itu persepsinya mau bicara karena apa, sebagai apa, ya monggo-monggo saja.
Dan saya juga melihat banyak juga foto-foto billboard itu dipasang oleh relawan yang mana alhamdulillah mungkin mendukung atau mempunyai harapan.
Tapi yang pasti apa yang dilakukan oleh teman-teman, apakah itu relawan atau yang lain-lain sebagai struktur partai dan lain-lain, itu merupakan bentuk apresiasi mereka kepada saya mungkin gitu, alhamdulillah.
Sebagai ketua DPR saya itu diharapkan bisa lebih dikenal oleh masyarakat lah dengan kinerjanya, dengan tahu bahwa kita ini punya ketua DPR loh, atau Mbak Puan tuh ada loh gitu.
Tapi nggak pernah disuruh sama Mbak Puan untuk pasang-pasang baliho tuh kader-kader?
Gak ada suruhan?
Ya kan nggak ada itu. Kalau kemudian mereka mempunyai niat, kemudian mempunyai pernyataan pasang, pasang boleh nggak, terus masa saya bilang nggak boleh.
Kalau relawan-relawan itu ada relawan Gema Puan Maharani.
Terima kasih kepada teman-teman relawan.
Tapi saya pun tidak pernah kemudian menyuruh, bahkan bertemu secara langsung dengan mereka pun sampai saat ini belum.
Tapi ada satu waktu nanti akan mengundang dong.
Kan relawan itu ngefans sama Mbak Puan.
Makanya ini kan saya mengucapkan terima kasih karena mereka mengapresiasi, mempunyai harapan, dan itu menjadi tantangan buat saya ya bahwa nantinya pasti ya insya Allah saya akan bertemu dengan semua teman-teman, saudara-saudara saya ini yang mungkin mempunyai harapan dan memberikan dukungan secara moral pada saya lah.
Tapi dengan memasang baliho, kemudian ada relawan gitu ya.
Hasil surveinya Mbak Puan di lembaga-lembaga survei ini juga masih rendah ya Mbak ya.
Kita bicara fakta statistiknya begitu.
Menurut Mbak Puan itu kenapa?
Saya nggak pernah lihat juga sih hasil surveinya, yang penting saya kerja-kerja aja.
Jadi tujuan dari kerja saya itu kan insya Allah itu nantinya bisa bermanfaat, paling tidak ya walaupun tidak bisa mungkin bermanfaat secara maksimal, paling tidak saya mempunyai kontribusi dalam membangun bangsa dan negara.
Ya sudahlah, saya kerja aja sekarang.
Kerja aja, tapi pasti punya ambisi politik.
Masa nggak pengen jadi kayak Kamala Harris, memecahkan rekor, jadi wapres perempuan pertama?
Yang pertama harus dilakukan itu buat saya ya ambisi. Kalau nggak punya ambisi, kita nggak punya semangat.
Artinya kan kita harus punya semangat juga dong untuk bisa melakukan semua kerja-kerja.
Jangan kalau nggak pingin nantinya gimana, nantinya gimana, kita monoton kan.
Ya, tapi saya selalu pinginnya mengalir aja lah gitu, karena saya memahami bahwa apa yang saya kerjakan walaupun tidak sempurna, saya sudah berusaha secara maksimal.
Itu yang pertama. Dan yang kedua, bicara capres cawapres itu selain tentu saja kita harus berikhtiar, kita harus punya tiket, harus ada yang mengusulkan, harus ada yang mendukung dan lain sebagainya. Itu kembali lagi itu Allah yang menentukan.
Bicara soal tiket, nah ini kriteria capres ataupun cawapresnya PDI Perjuangan yang akan diberikan tiket itu apa?
Apakah harus surveinya tinggi, elektabilitasnya tinggi, populer, media darling?
Kemudian jadi fansnya anak anak milenials atau seperti apa sih, Mbak?
Yang kamu sampaikan itu kriteria yang tadi populer, elektabilitas dan lain-lain itu menjadi salah satu bagian dari apa yang menjadi kemudian kita memutuskan seseorang untuk kemudian bisa menjadi calon dari PDI Perjuangan lah misalnya kalau saya menyampaikan begitu.
Namun yang paling penting lagi adalah mempunyai visi dan misi yang sama dengan cita-cita Bung Karno.
Mencinta tanah air.
Tetap kemudian menjunjung tinggi.
Toleransi beragama, kemudian kebinekaan, dan bagaimana mengimplementasikan Pancasila ini tetap selalu berada di hati rakyat Indonesia.
Dan kemudian ya tentu saja saya berharap orang tersebut adalah orang yang dekat dengan PDI Perjuangan.
Oke, orang yang dekat dengan PDI Perjuangan itu maksudnya apa tuh, Mbak?
Ya pernah berjuang bersama-sama dan mau membesarkan PDI Perjuangan plus mau membangun bangsa dan negara sesuai dengan apa yang menjadi cita-cita Bung Karno.
Tapi pasti dari kader PDI Perjuangan dong.
Ya itu kan ini yang tahu rahasia ini cuma Ibu Mega, saya aja belum tahu.
Karena hak prerogatifnya di ketua umum ya. Tapi Mbak Puan pernah nggak sih diajak bicara oleh Presiden Jokowi?
Karena kan kalau kita dengar presiden kan suka mengundang nih tokoh-tokoh yang mau berkontestasi di Pilpres.
Kabarnya Mbak Puan salah satunya yang pernah diundang nggak untuk bicara Pilpres?
Sering ketemu sama Presiden Jokowi tapi nggak pernah ngomong itu. Jadi tanya Pak sama Presiden Jokowi.
Jadi sama sekali nggak pernah ditanya gimana hasil surveinya?
Komunikasinya jika ada perlu suka berkomunikasi dan jika ada acara kami berkomunikasi. Kok ini kesannya kayak saya musuhan gitu sama Pak Anies.
Karena kan ada perbedaan ideologi ya.
Tanggapan Mbak Puan soal politisi instan itu seperti apa sih?
Saya meyakini tidak ada orang yang bisa kemudian terjun ke masyarakat secara instan. Semua itu kerja keras dan perjuangan.
Oke, Mbak Puan, ini bicara soal kontestasi Pilpres 2024, banyak yang memasangkan koalisinya PDI Perjuangan dengan Gerindra.
Banyak yang memasangkan Anda dengan Pak Prabowo Subianto. Mbak Puan tertarik nggak sama Pak Prabowo, sama-sama maju Pilpres?
tidak saya akrab sama pak prabowo saya baik sama pak prabowo hubungannya sama pak prabowo terima kasih
Hubungan keluarga kami.
Dengan Pak Prabowo itu alhamdulillah.
Sampai sekarang cair sekali.
Dengan santai, begitu juga dengan Ibu Mega.
Dan Pak Prabowo itu.
Seseorang yang sangat menghargai.
Dan menghormati keluarga Bung Karno.
Jadi nggak ada masalah dengan Pak Prabowo.
Bahwa nantinya ke depan.
Akan seperti apa.
Kalau saya kan sebagai kader PDI Perjuangan ya.
Menunggu keputusan dari ketua umum.
Tapi tragedi batu tulis nggak akan terjadi lagi?
Kita bicara masa depan.
Jadi peluang berkoalisi ataupun duet.
Dengan Pak Prabowo itu terbuka ya?
Peluang dan koalisi menuju kontestasi 2024.

Dengan siapa saja.
Tapi mengingat PDI Perjuangan kan perolehan kursinya.
Jauh lebih banyak dibandingkan dengan Gerindra.
Tentu saja PDIP ingin capresnya dari.
Partai internal dong, bukan dari partai lain.
Ya, kalau kita melihat dengan jumlah.
Perolehan suara dan.
PDI Perjuangan hari ini alhamdulillah.
Merupakan partai yang sudah punya tiket.
Harapan dari PDI Perjuangan.
Tentu saja PDI Perjuangan pada saatnya.
Akan mempunyai calon presiden.
Kontestasi tahun 2024.
Tapi kan dinamika politik itu ya.
Tapi nggak mungkin maju sendiri meskipun PDIP bisa maju sendiri.
Memajukan calon sendiri.
Baiknya memang kita itu bisa bersama-sama.
Dengan yang lain.
Selain menduetkan Mbak Puan.
Dengan Pak Prabowo Subianto ada yang.
Mengatakan untuk mengakhiri.
Polemik antara cebong dengan kampret.
Lebih baik Puan Maharani bergabung saja.
Dengan Anies Baswedan.
Tertarik nggak, Mbak?
Ya mungkin saja nggak ada yang nggak.
Tidak mungkin di politik.
Semua dinamika itu bisa terjadi ya.
Tahun depan lah bagaimana ceritanya.
Sudah ada pertemuan politik.
Bisa aja. Saya sering suka juga.
Secara tidak sengaja bertemu dengan Pak Anies.
Di acara-acara, ya itu aja.
Komunikasinya jika ada perlu.
Suka berkomunikasi dan jika ada acara.
Kok ini kesannya kayak saya musuhan gitu sama Pak Anies.
Karena kan ada perbedaan ideologi ya.
Jadi untuk menyatukan nasionalis religius.
Jadi satu aja.
Perbedaan politik itu kan ya di politik.
Tapi pertemanan, silaturahmi kekeluargaan.
Jadi kenapa kayak ada musuhan ya?
Nggak ada musuhan.
Kalau nggak ada masalah berarti terbuka.
Ya, semuanya terbuka.
Dengan siapa saja selama itu kemudian mempunyai visi.
Dan misi yang sama dalam membangun Indonesia ke depan.
Kalau kemudian nanti Ibu Ketua Umum.
Ibu Megawati Soekarno Putri.
Capres dari PDI Perjuangan bukan Mbak Puan.
Artinya Anda tidak mendapatkan tiket capres dan cawapres.
Rencana selanjutnya apa?
Ya, sekarang ketua DPR.
Nanti saya lihat kalau memang tidak ada tiket untuk menjadi capres dan cawapres.
Yang mana sampai sekarang kan kita juga nggak tahu.
Yang tahu itu cuma Bu Mega aja.
Saya aja anaknya nggak tahu.
Kalau saya cari-cari tahu Ibu Mega juga.
Udah, tunggu dulu Puan sampai waktunya.
Kerja untuk rakyat.
Kita lihat bagaimana penugasan saya selanjutnya.
Karena sebagai kader partai tentu saja.
Ini bukan bicara ibu dan anak.
Kalau bicara ibu dan anak mungkin kan saya bisa.
Maunya cuma jadi ini, cuma jadi ini.
Kan ini bukan masalah cuman-cuman.
Tapi bagaimana kemudian.
Penugasan itu ditugaskan kepada saya dan.
Saya merasa saya mampu dan nantinya akan bermanfaat.
Itu aja, dan sampai saat ini belum ada pembicaraan ke arah sana.
Belum ada pembicaraan ke arah sana. Tapi.
Pembicaraan di internal PDIP soal target.
Pemilu legislatif 2024 pasti sudah dibicarakan ya.
Targetnya berapa sih, Mbak?
Ya, targetnya tentu saja paling tidak kami harus bisa mempertahankan.
Jumlah anggota fraksi PDI.
Perjuangan di nasional.
Dan ya target yang selanjutnya.
Kami berharap bahwa kita bisa nambah lagi.
Anggota fraksi yang ada di nasional.
Ya tentu saja dengan bertambahnya.
Jumlah anggota fraksi PDI Perjuangan yang ada secara nasional.
Itu tentu saja jumlah suara yang akan kami peroleh itu akan lebih jauh.
Lebih banyak atau tinggi daripada yang kemarin perolehan tahun 2000.
Untuk PDIP, untuk Anda sebagai pengurus teras PDIP.
Lebih penting mana, menang pemilu legislatif atau menang pilpres?
Ya, pileg dan pilpres.
Harus menang dua-duanya karena kan kemarin udah menang dua kali pileg pilpres.
Yang ini sekarang harus juga menang.
Insya Allah ya, namanya cita-cita kan boleh dan harapan.
Insya Allah ya kita mau hat trick tiga kali.
Hat trick tiga kali, menciptakan sejarah ya.
Oke, Mbak, ideologinya PDI Perjuangan itu ideologinya Bung Karno.
Bahwa Ibu Megawati Soekarno Putri menjadi ketua umum sudah sangat lama ya.
Pada akhirnya Ibu Mega nantinya pasti akan menyerahkan tampuk kepemimpinan partai.
Kepada seseorang ataupun orang lain.
Menurut Mbak Puan memang harus Trah Soekarno yang menjadi ketua umum.
Atau terbuka peluang bagi orang lain?
Sampai saat ini kan memang secara langsung atau tidak langsung kan.
Seluruh kader PDI Perjuangan itu masih berharap.
Bahwa sebagai pengikut ideologisnya Bung Karno.
Mereka masih berharap bahwa akan ada Trah Soekarno yang tetap menjaga.
Pemikiran-pemikiran ideologi Bung Karno.
Kemudian cita-cita dari Bung Karno di PDI Perjuangan.
Ya tentu saja saya pun sebagai cucu Bung Karno.
Sebagai keluarga Bung Karno juga masih mempunyai harapan seperti itu.
Karena kalau kita lihat datang ke lapangan, datang ke daerah-daerah.
Masih banyak sekali orang yang.
Mengenal misalnya tahu Bung Karno atau tidak.
Tahu siapa presiden pertama.
Bagaimana dengan Bung Karno, bahkan di rumahnya itu saya masih lihat.
Ada foto-foto Bung Karno yang wah udah warnanya udah kuning dan lain-lain sebagainya gitu.
Jadi masih banyak orang yang cinta dengan Bung Karno.
Jadi kalau memang nantinya pada saatnya itu dimungkinkan.
Ada salah satu dari Trah Soekarno yang kemudian mampu dan sanggup.
Serta pernah berjuang bersama-sama dan mempunyai.
Cita-cita dan keinginan untuk tetap bisa membangun PDI Perjuangan itu ke depan.
Ya saya tetap berharap bahwa nantinya Ibu Mega tentu saja sudah memikirkan.
Dengan pertimbangan yang sangat matang akan memberikan tongkat selanjutnya itu.
Kepada salah satu Trah Soekarno.
Salah satu Teras Soekarno ya.
Jadi harus Trah Soekarno, tidak terbuka pintu bagi trah di luar Soekarno.
menjadi ketua umum pdi perjuangan
Masih ada Trah Soekarno yang mampu dan mau melanjutkan cita-cita Bung Karno.
Saya masih berharap bahwa PDI Perjuangan akan diteruskan oleh Teras Soekarno. Lebih.
Jadi ketua umum PDI Perjuangan atau presiden atau wapres?
Oh, loh, enggak, ini maksudnya ke depannya, Mbak.
Ya, berandai-andainya terlalu jauh.
Sekarang ketua DPR aja belum selesai.
Jadi saya mau menjalankan tugas saya sebagai ketua DPR itu sebaik-baiknya dulu.
Ya nanti yang lain-lain mengalir saja.
Dan track record, kinerja, kesanggupan dan kemampuan itu kan ya kita lihat lagi lah.
Paling tidak ya harusnya orang bisa menilai secara positif bahwa.
Puan Maharani itu mampu atau tidak.
Ya dilihat dari kinerjanya.
Jangan karena mungkin saya jarang tampil, saya nggak mau narsis atau dan lainnya sebagainya.
Puan nggak pernah kerja, lihat dulu dong kerjanya.
Kita sebagai orang juga, saya manusia biasa, punya banyak kekurangan.
Dan salah satu hal yang kemudian mungkin orang nggak mengenal saya karena.
Mungkin tidak mau mengenal saya karena sudah ada stigma yang Puan nggak pernah kerja, Puan.
Puan hanya karena dari mempunyai privilege jadi nggak bisa apa-apa.
Objektif lah dalam menilai seseorang.
Oke, terakhir ambisi tertinggi dalam politiknya seorang Puan Maharani itu apa?
Alhamdulillah, saya pun tidak menyangka bahwa umur 40 saya sudah diberikan kesempatan.
Untuk jadi Menko pertama termuda perempuan.
Kemudian umur 45, alhamdulillah juga menjadi ketua DPR perempuan pertama dan termuda juga.
Jadi buat saya ini suatu hal yang wah sudah luar biasa.
Saya betul-betul sangat beruntung.
Bisa punya posisi seperti ini.
Bahwa punya ambisi yang lain ya selain posisi ini, ya tadi lagi kerja, ikhtiar, perjuangan hanya bisa ditentukan oleh Allah aja.
Waktu Mbak yang akan menjawab bagaimana kinerja dari seorang Puan Maharani dapat diapresiasi oleh publik.
Dan waktu juga yang akan menjawab apakah Anda mendapatkan tiket dalam kontestasi Pilpres 2024.
Baik sebagai capres dan juga cawapres.
Nanti kita akan ketemu lagi, Mbak.
Terima kasih Mbak.
Kasih, insya Allah.
Sudah meluangkan waktu untuk CNN Indonesia di Pulau Dewata.
Sampai jumpa nanti di kontestasi Pilpres 2024.
Dan pemirsa, itu adalah wawancara saya dengan Ketua DPR RI sekaligus Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani.
Sampai jumpa di wawancara berikutnya.